Komisioner Ombudsman RI Adrianus Meliala mendampingi inspeksi Kakanwil Kemenkumham Jawa Barat.
Mengunjungi RSPAD Gatot Subroto, Jakarta, Kamis malam.
Ia menengok narapidana kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto.
Yang menjalani perawatan medis karena penyakit jantungnya.
Komisioner Ombudsman RI mengatakan saat ini belum diketahui apakah biaya rumah sakit Setnov di RSPAD.
Akan dibebankan kepada negara atau tidak, mengingat anggaran dari Kemenkumham yang terbatas.
Meski demikian, Ombudsman berharap negara tetap mengambil bagian dalam pembiayaan.
Menurut saya sih semuanya itu harus di cover dengan uang negara, dana negara.
Nah, ini belum jelas nih, apakah keberadaan Pak Setnov di sini itu di cover oleh dana negara atau dana yang bersangkutan.
Nah, itu saya belum tahu.
Nah, mestinya sih di cover oleh dana negara.
Karena layaknya kan gini, saya sebagai warga binaan.
Itu kan memang sudah diambil sebagian hak saya.
Untuk itu maka tentu negara lah yang harus mengatur, mengurus kemaslahatan saya.
Baik dalam waktu saya sehat maupun dalam waktu sakit gitu kan.
Sebelumnya, Setya Novanto divonis 15 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah.
Akibat kasus korupsi proyek pengadaan iktp pada 2018 lalu.
Namun mantan ketua DPR tersebut dilaporkan suka berpelesiran keluar dari penjara.
RI mengklaim bahwa pintu sel tahanan Setia Novanto di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Dikunci dengan gembok sensor sidik jari.
Selain itu, ukuran kamarnya lebih luas dibanding dari tahanan lainnya.
Dan juga dilengkapi fasilitas yang lebih mewah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.